Satuan Lalu Lintas Polrestabes Bandung dan Dinas Perhubungan Kota Bandung.
Mulai memberlakukan tilang berbasis rekaman kamera CCTV.
Pengendara yang terekam melakukan pelanggaran akan ditilang di tempat atau didatangi ke rumahnya.
Terhitung mulai Rabu 4 Oktober 2017, tilang berbasis rekaman kamera CCTV mulai diberlakukan.
Di pusat memantau kamera CCTV atau ruang ATCS Dinas Perhubungan Kota Bandung inilah.
Sejumlah persimpangan dipantau oleh para petugas.
Dan mulai Rabu kemarin terdapat anggota polisi Satuan Lalu Lintas yang juga ikut memantau kondisi lalu lintas.
Biasanya para petugas Dinas Perhubungan menegur setiap pelanggar aturan lalu lintas melalui pengeras suara.
Namun kini setiap pelanggaran yang terpantau langsung dicatat dan dikenakan tilang oleh petugas kepolisian.
Pada hari pertama pelaksanaan tilang melalui kamera CCTV,
Sedikitnya terdapat 20 pelanggaran dari 72 titik yang dipantau oleh petugas kepolisian.
Untuk pelaksanaan hukuman tilang dilakukan melalui dua mekanisme.
Petugas polisi di lapangan dapat menilang langsung pelanggar di lokasi atau petugas akan mendatangi rumah si pelanggar.
Kami sudah koordinasi dengan Ditlantas Polda Jawa Barat.
Untuk nanti setelah kita mengekrop plat nomor CCTV tersebut.
Kita akan nanti koordinasi dengan Samsat untuk alamat, nama dan alamat dari pelanggar tersebut.
Kemudian kita akan mengecek ke alamat tersebut dan menanyakan nama dari pelanggar tersebut, ya, pelanggar tersebut.
Karena bisa jadi.
Pemilik kendaraan bukan yang menggunakan kendaraan tersebut.
Meski banyak mendapat respon positif, tidak sedikit pengguna jalan yang belum mengetahui tilang berbasis CCTV ini.
Kurangnya sosialisasi menjadi salah satu alasannya.
Berdasarkan foto misalnya tiba-tiba, nah gimana nih?
Nggak mau nggak mau ya ditilang aja.
Tapi itu belum tahu ya, ada.
Depannya bagus, bisa apa sih namanya, masyarakat itu lebih tertib lagi.
Jadi yang tadinya nggak punya SIM, maksain harus punya SIM.
Sistem tilang berbasis rekaman kamera CCTV di Kota Bandung ini untuk sementara akan diberlakukan mulai pukul 6 pagi hingga pukul 18 sore setiap harinya.
Dinas Perhubungan Kota Bandung juga masih terus memperbaiki dan meningkatkan kualitas sejumlah perangkat.
Yang digunakan dalam program ini.
Tony Oktora, Bandung.